Kang Gobang nggak ada.
Hari ini dia nggak datang.
Ya. Mungkin dia lagi ada urusan.
Bukan lagi ada urusan.
Tapi Kang Gobang udah gak kerja di proyek lagi.
Kamu gak nanya sama orang proyek?
Nanya orang proyeknya nggak tahu juga.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Ya udah, Mama pulang.
Mama gak ada uangku.
Uangnya di dompet semua.
Pakai gober aja.
Bayar pakai aplikasi.
Istri saya kecopetan di angkot.
Copet di Bandung bukan cuma Saeb.
Tapi yang nyopet istri saya bisa jadi Saeb.
Kamu gak lihat?
Jangan banyak gerak.
Biar kopinya nggak tumpah.
Apa tujuan kamu nanya siapa yang backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal?
Hajar lagi, Bing.
Saya disuruh bos saya.
Balik lagi ke parkiran.
Memangnya kamu dari mana?
Siapa yang jadi backing orang-orang di parkiran?
Sama di terminal.
Tadi dia nanya ke saya.
Kalau saya nggak jawab,
Saya ditonjokin terus.
Kamu nyebut nama Bang Edi?
Bang Edi pesen.
Namanya jangan sampai muncul.
Hari ini dia nggak datang.
Mungkin dia lagi ada urusan.
Bukan lagi ada urusan.
Kang Gobang udah gak kerja di proyek lagi.
Kamu gak nanya sama orang proyek?
Nanya orang proyeknya.
Nggak tahu juga.
Tadi udah saya bayar pakai aplikasi.
iya pak terima kasih
gak ada perangka
gak ada perangka
gak ada perangka
Lama.
Saeb gak pernah bilang.
dimana markas dia sekarang
gak ada perangka
gak ada perangka
gak ada perangka
Enggak.
Apa mungkin masih di tempat yang dulu?
Kemungkinan udah pindah.
Dulu ngajarinnya gitu.
Markas harus pindah-pindah.
Anggap aja yang nyopet istri kamu itu Saeb.
Temenin saya nyari dia.
Saya mau makan.
Bareng, saya juga mau makan.
Saya makan duluan.
Mereka mau ngusir kita lagi dari parkiran.
Mereka cuma nanya siapa backing orang orang di parkiran.
Di pasar sama di terminal.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Soal HP kamu dijamret.
Terus kita ngeroyok jamretnya.
Habis itu mereka balik ngeroyok kita.
Enggak kamu laporin ke Kang Cecep?
Kalau masalahnya bisa kita handle.
Gak usah kita laporin.
Kamu yakin masalahnya udah selesai?

Masih takut kita bakal dapat giliran?
Iya, kan saya udah bilang.
Saya trauma dikeroyok orang.
Saya juga udah bilang.
Kan yang ngeroyok mereka Otang.
mereka kan udah balas dendam
Mereka kan udah balas dendam.
Ke Otang sama.
Jack.
Terus Cuy sama Iding.
Kamu udah lapor ke Kang Cecep?
Ini baru mau.